Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menahan mantan Menteri Kesehatan Siti Fadila Supari.
Siti Fadila Supari diduga telah melakukan tindak pidana korupsi atas pengadaan alat kesehatan.
Penahanan Siti Fadila Supari ini dilakukan setelah penyidik KPK melakukan pemeriksaan.
Sebelumnya, KPK telah menetapkan Siti Fadilah Supari sebagai tersangka dugaan korupsi dalam pengadaan alat kesehatan di Rumah Sakit Universitas Airlangga tahun 2009.
Selain itu, Siti Fadilah Supari juga telah ditetapkan sebagai tersangka pengadaan alat kesehatan untuk kejadian luar biasa di Kementerian Kesehatan pada tahun
2005. Tolong diperhatikan, banyak kasus yang berat.
Berat malah didiamkan. Sedangkan saya yang sebetulnya tidak bersalah harus ditahan dan harus bersalah.
bu kenapa bu tidak adil
Jadi nggak ada wong saya itu dituduh menerima, tapi tidak ada yang dituduh memberi.
Ini betul-betul kriminalisasi dan teman-teman media, janganlah kasus saya ini untuk menutupi kasus yang lebih besar.
Ya, itu tadi pernyataan dari mantan Menteri Kesehatan.
Republik Indonesia Siti Fadilah Supari ketika telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi pengadaan alat kesehatan pada tahun 2009.
Siti Fadila Supari hari ini setelah ditetapkan tersangka oleh KPK langsung ditahan.
Tadi kita sama-sama melihat mengenakan rompi oranye yang artinya sudah menjadi tahanan KPK.